Polri hadir untuk melindungi dengan segenap hati.
Berpegang teguh pada Tribrata demi kehidupan yang adil dan makmur.
Karena kami adalah abdi utama nusa dan bangsa, Rastra Sewakotama.